Siapa di antara kalian yang terobsesi dengan jabatan saya?
Mungkin terlalu frontal untuk kalian ngaku.
Tapi yang pasti orang ini sudah menggunakan cara yang kotor.
Untuk menjatuhkan saya.
Demi mendapatkan jabatan saya.
Kalian harus ingat.
Orang itu adalah salah satu di antara kalian.
Kalian akan tahu akibatnya.
Aku harus bagaimana lagi?
Dia yang bikin kacau, dia yang bikin salah. Lepasin, Pak ya. Lepasin. Lepasin, Pak. Sosok pahlawan lo di
Sini ya. Halo. Ya. Hah? 100 juta? Oh, Pak. Ya. Oke. Saya kirim.
Sama Pak Poniman kerja lagi ya. Permisi, Pak. Iya. Ya Allah, sebenarnya.
Uang 100 juta yang ditelepon tadi ya? Sebenarnya.
Siapa sih dia ini? Kenapa dia terus-terusan memeras aku? Gila. Minta 100 juta lagi.
Gampang apa nyarinya? Biar Gina selamat.
saya harus berpala pala di sini
Untuk sementara aku.
Ini. Yang penting aman dulu.
Tega banget ngelakuin ini di belakang aku.
Perempuan ini? Pokoknya kamu tenang aja. Soal uang biar
Penting kamu aman dari suami kamu. Ya udah, jangan kelamaan teleponnya.
Nanti suami kamu malah curiga lagi. Iya. I love you.
Ngapain kamu di situ? Mas, apa maksud semua ini, Mas? Apa maksud foto ini? Siapa perempuan di foto ini, Mas? Kenapa kamu mesra banget?
Sama dia. Dapat dari mana kamu? Aku dapat di ruang kerja.
Berani bongkar-bongkar meja kerja aku. Aku bukan bongkar-bongkar meja kerja kamu. Aku lagi beres.
Meja kerja kamu dan aku nemu ini. Mas, kamu kok tega
Banget sih Mas selingkuhin aku di belakang.
Belakang. Semua ini karena salah kamu. Kamu nggak pernah ngurusin.
Penampilan kamu. Kamu nggak pernah ngurusin suami kamu. Pernah nggak? Nggak. Mas, kalau cuma masalah fisik.
Kita bisa benahin ini, Mas. Mas lihat aku sekarang udah rapi. Aku udah pakai.
Dan aku selalu ngelayanin Mas, tapi Mas selalu cuek.
Sama aku. Kamu dengar ya? Udah berapa kali aku bilang, perubahan kamu ini.
Terlambat. Dan sekarang terserah kamu. Kalau kamu
Minta cerai sama aku urus secepatnya. Mas, Mas, bukan cerai yang aku mau. Aku mau kamu
Kembali sama aku, kamu tinggalin perempuan itu. Mas, kita bisa benahin ini dari awal. Mas, aku mohon.
Yang perlu dibenerin sekarang. Mas, Mas, tunggu Mas, aku mohon Mas, aku nggak mau cerai Mas. Kamu dengar, kamu boleh tetap.
Malam ini kamu nggak boleh sekamar sama aku.
Pintunya, Mas. Mas, buka pintunya, Mas. Han, Han, dengerin aku. Aku ngerti, aku ngerti. Aku ngeliat dengan mata aku sendiri, Han. Iya, mungkin itu rekan kerjanya, Mas. Ya oke. Kalau misalnya emang mereka rekan kerja, nggak mungkin sampai berpegangan tangan kan, ya kan? Aku percaya banget.
Kapan orang itu bakal meras aku terus?
Karena kita deket, semuanya jadi kayak gini.
Kamu gak salah.
Justru aku bahagia kamu ada dalam hidup aku sekarang.
Kamu benar-benar laki-laki yang bertanggung jawab.
Saya udah capek.
Saya udah capek dipermainkan kayak gini.
Sekarang saya minta kalian jujur.
Siapa di antara kalian yang terobsesi dengan jabatan saya?
Mungkin terlalu frontal untuk kalian ngaku.
Tapi yang pasti orang ini sudah menggunakan cara yang kotor.
Untuk menjatuhkan saya.
Demi mendapatkan jabatan saya.
Kalian harus ingat.
Orang itu adalah salah satu di antara kalian.
Kalian akan tahu akibatnya.
Aku harus bagaimana lagi?
Ujian ini begitu berat buat aku.
Tapi kan Mas Agam tahu.
Suamiku tidak mengizinkan aku untuk bekerja.
Kalau gitu nanti aku ke kantor dulu ya.
Oke.
Bagaimana sekarang keadaan suami kamu?
Kamu tiba-tiba nanyain suami aku, Mas?
Iya, soalnya kemarin suami kamu datang ke arahku.
Ya, aku tahu kalau misalnya dia marah sama aku tentang
Aku ngomong ke kamu kalau dia sama wanita lain.
Kok dia gak pernah cerita apa-apa sama aku?
Ya perkara dia ngomong atau enggak ya aku nggak tahu.
ya pasti kamu coba tanya aja sama dia

Kamu kenapa kok sedih?
Suami aku selingkuh, Mas.
Maaf, aku gak pernah percaya sama kamu.
Ya, lagian untuk sekarang.
Nasi udah jadi bubur, Van.
Sekarang kamu udah tahu bagaimana keadaan suami kamu, kan?
Sekarang ini aku tahu kalau misalnya kamu ini terpuruk dan susah.
Please, terima lagi tawaranku buat kerja bareng sama aku, jadi partner aku.
Aku yakin kalau misalnya kita jadi partner,
Perusahaan itu pasti bakalan lebih mahal.
Aku nggak tahu sekarang.